Seperti itulah jeritan hati pedagang beras di Kabupaten Jombang.
Menyikapi rencana impor 1 juta ton beras yang akan dilakukan pemerintah.
2 pekan terakhir, harga beras di sejumlah pasar tradisional di Jombang menurun.
Seperti di pusat pasar beras Pasar Legi, Jombang Kota.
Harga beras jenis medium turun dari Rp8.800 per kilogram.
Menjadi Rp7.800 per kilogramnya.
Pedagang meminta agar impor beras tidak dilakukan.
Karena stok beras dari petani di pasar saat ini masih melimpah.
Suara yang sama juga dikemukakan para petani di Kabupaten Kerawang, Jawa Barat.
Mereka khawatir jika rencana impor beras berlanjut.
Harga beras di pasaran akan terus merosot.
Selain itu, hasil panen tidak akan terserap imbas.
Masuknya beras impor.
Saat ini, tingginya harga pupuk dan biaya produksi.
Berbanding terbalik dengan harga jual beras dari petani.
Harga pupuk saat ini mencapai Rp600.000 per kuintal.
Tapi harga beras per kuintal hanya Rp350.000 per kuintal.
Untuk hasil panen yang mencapai 5 ton untuk 1 hektar sawah.
Keberatan. Kenapa sih, Pak?
Ini kan beras kita.
Murah jadinya.
Jadi murah ya Pak ya? Iya.
Nggak keserap nantinya ya Pak ya?
Nggak setimpal sama pupuk.
Jadi kalau ada impor beras, Bapak nggak setuju, Pak?
Merugikan petani ya, Pak?
Sementara itu, sebanyak 2.000 ton beras sisa impor 2018.
Asal Vietnam, Thailand, dan India.
Kini masih menumpuk di gudang-gudang milik Bulog Pekalongan.
Meski masih layak konsumsi.
Namun beras ini sudah mengalami penurunan kualitas.
Impor ini belum semuanya tersalurkan.
Sejak terhentinya program bantuan beras miskin atau Raskin.
Program bantuan pangan non tunai sebagai pengganti program Raskin.
Tidak mengharuskan menggunakan beras Bulog.
Tim Liputan CNN Indonesia.